Larangan mudik Lebaran 2021 telah berlaku mulai Kamis 6 Mei.
Dan berlangsung hingga 17 Mei mendatang.
Satgas Penanganan COVID-19 menyatakan Terkait mudik lokal.
Larangan mudik 2021 ini juga berlaku di kawasan aglomerasi.
Kebijakan ini sebagai upaya mencegah meluasnya.
Untuk memecah kebingungan yang ada di masyarakat.
Terkait mudik lokal di wilayah aglomerasi.
Saya tegaskan bahwa pemerintah melarang apa pun bentuk mudik.
Baik lintas provinsi maupun dalam satu wilayah.
Kabupaten kota aglomerasi.
Aglomerasi sendiri merupakan kota-kota yang tergabung.
Dalam kawasan tertentu dan mendapatkan izin.
Melakukan pergerakan transportasi.
Sebelumnya ada 8 wilayah aglomerasi yang diizinkan.
Untuk melakukan perjalanan selama larangan mudik.
Yakni Medan Raya, Jabodetabek,
Semarang Raya, kawasan Yogyakarta,
Solo, Surabaya, dan Makassar.
Meskipun begitu, jubir Satgas COVID-19 Wiku Adhisa Smito.
Menjelaskan bahwa mobilitas untuk keperluan non-mudik.
Agar kegiatan esensial sosial ekonomi dapat tetap berjalan.
Dalam implementasinya pengawasan perjalanan di wilayah aglomerasi ini.
Akan berdasarkan PPKM Mikro daerah setempat.